Wisata air terjun yang satu ini tidak seramai tempat wisata lainnya di Kabupaten Bandung Barat.
Namun di balik letaknya yang tersembunyi, air terjun Aseupan menyimpan pesona alam yang cantik.
Air yang jernih dan terdapat dua air terjun dalam satu tempat menjadi kelebihannya.
Air terjun Aseupan terletak di Kampung Ciwangun Indah Camp, Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Untuk mengunjunginya, pengunjung harus melewati rimbunnya hutan di kawasan Bandung Utara ini selama kurang lebih 15 menit.
Tak hanya memanjakan mata, menikmati udara segar menambah pengalaman berwisata menjadi tak membosankan.
Sampai di lokasi, panorama alam dua air terjun dalam satu tempat siap melepas penat.
Cantiknya pemandangan air terjun di sini masih terjaga sehingga tampak asri.
Tak aneh karena air yang mengalir di sini digunakan untuk kehidupan sehari-hari penduduk, sehingga mereka menjaga dengan baik tempat ini.

Karena kan untuk air minum, untuk air masyarakat, PDAM, terus untuk ketiga kecamatan kan dari situ ya, dari Cimahi ke Bandung arahnya.
Dari mana-mana dari situ.
Makanya kalau dari atasnya Curug Aseupan itu nggak boleh pakai renang untuk air minum.
Para pengunjung dilarang berenang demi menjaga kebersihan airnya.
Tak mau kehabisan akal tidak boleh berenang, bukan berarti tidak boleh berfoto.
Itulah agenda wajib pengunjung ketika berwisata di sini.
Wisata ke alam berpengaruh terhadap psikologi kita, yaitu di antaranya mampu menghilangkan stres dalam sekejap, meningkatkan kemampuan berfokus, dan meningkatkan kesehatan fisik. Selamat berlibur! Surga tersembunyi.
Ini belum banyak dikenal seperti tempat wisata lainnya.
Namun kecantikan air terjun Aseupan sudah mulai dikenal di media sosial.
Pengunjung asal Indonesia Timur NTT ini salah satunya.
Yang rela jauh-jauh datang ke sini setelah terpukau dengan pesonanya.
Karena kalau di sini pemandangannya itu bagus, terus.
Aku suka lihat air terjun kayak gitu, ada alamnya gitu. Jadi buat refresh gitu.
Selain mengunjungi air terjun, kegiatan lain yang biasanya dilakukan pengunjung di sini adalah camping.
Siapkan uang Rp10.000 untuk tiket masuk ke wisata air terjun Aseupan.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung Barat.